Prihatin dengan penggunaan obat-obatan terlarang oleh kaum remaja.
Ribuan apoteker se-Jawa Tengah menjadi guru kilat di sejumlah SMP dan SMA di Jawa Tengah.
Aksi apoteker mengajar ini berhasil memecahkan rekor.
Karena melibatkan lebih dari 3.000 apoteker dan 73.000 pelajar di 625 sekolah SMP dan SMA di Jawa Tengah. Tidak sembarangan obat dapat dikonsumsi oleh masyarakat. Inilah materi yang dibawakan para apoteker yang menjadi guru kilat.
Di sejumlah SMP dan SMA di Jawa Tengah.
Pengalaman secara langsung tentang fungsi, kegunaan, dan pemakaian obat. Meski hanya dengan waktu 1 jam,
Para apoteker yang tergabung dalam Ikatan Apoteker Indonesia Jawa Tengah ini.
Menjelaskan bagaimana dampak pil PCC, pil koplo,
Hingga obat yang dapat memicu kecanduan dan merusak saraf manusia.
Penyalahgunaan obat itu kita tahu adalah menyasar banyak ke remaja.
Bukan orang tua. Ya.
Maka kita mulai anak-anak SMA sampai ke SMP.
Itulah yang kita sasar.
Karena mereka menjadi generasi penerus bangsa ini.
Menjadi yang akan menjadi pemimpin-pemimpin negeri ini ke depan.
Alangkah sedih dan prihatinnya kalau generasi muda yang harusnya.
Menjadi pionir untuk pembangunan ke depan.
Sekarang terjerat beberapa hal yang mungkin menyebabkan mereka itu menyebabkan mereka.
Tergelincir kepada hal-hal yang tidak kita inginkan.
Bagi para peserta, mereka membutuhkan informasi tentang obat-obatan.
Yang kerap disalahgunakan dan dampaknya bagi mereka.
Untuk pelajar-pelajar agar lebih tahu bahaya dari obat-obatan terlarang.
Dan agar pelajar lebih dapat menghindari bahaya dari obat-obatan terlarang itu sendiri.
Aksi mendadak apoteker menjadi guru ini digelar dalam rangka
Memperingati Hari Pendidikan Nasional.
Sedikitnya 73.000 pelajar.
Di 625 sekolah SMP dan SMA di Jawa Tengah ikut andil.
Hingga apoteker yang diterjunkan mencapai 3.118 orang.
Aksi ini pun mendapat penghargaan dari Museum Rekor Indonesia.
Dalam kategori edukasi penggunaan dan penyalahgunaan obat secara serentak.
Kepada pelajar terbanyak.
Untuk temanya edukasi penggunaan dan penyalahgunaan obat secara serentak.
Kepada pelajar terbanyak sebanyak 73.430.
Pelajar ini merupakan kriteria yang bisa tercatat di Muri.
Memenuhi syarat yaitu PPUL paling pertama unik dan langka.
Kegiatan ini diharapkan bisa menghindari pelajar dari penyalahgunaan obat.
Dan juga mengkonsumsi obat-obatan terlarang.
Damar Sinuko, Semarang.